Elsa di rumah dong.
Bentar, Pak Bos.
Siap, Pak Bos.
Hati-hati, Mas Al.
Elsa sebenarnya ke mana sih?
Tadi Mbak Andin bilang.
Semua itu cuma nafas buatan.
Tapi apa pun alasannya.
Nino udah nomor duain gue.
dia udah gak ngalamin
Anggap gue sebagai istri.

Gue harus cari cara untuk pertahanin Nino di sisi gue.
Aku.
Kita mampir ke apotek dulu.

Oh, baik, Mbak.
oh baik mbak
Mas Al, Kiki perlu ikut gak?
Hati-hati Pak Bos.
Ya Allah, semoga Mbak Andin gak kenapa-kenapa.
Lantaran digampar sama ibu yang tadi tuh.
Kenapa sih semua orang tuh jahatin Mbak Andin?
Padahal kan Mbak Andin itu orangnya baik.
Heh, asal lu tahu.
Yang namanya orang baik itu udah pasti banyak musuhnya.
Termasuk Mas Al.
Nih ya, Mas Al.
Ini istrinya sendiri loh.
Masa disuruh nyuci gorden?
Bersihin kolam renang.
Terus motongin rumput di taman.
Laki-laki macam apa iku?
Tapi yang Kiki bilang bener kan?
Ya bener juga sih.
Tapi gue yakin Ki, enggak semua lelaki begitu.
Kalau lu nggak percaya.
Coba aja lu nikah sama gua.
Nikah kok dicoba-coba.
Oh, nikah sama pohon.
Lah, emang gua cangkokan jambu.
Elsa ke sini gak apa?
Elsa kan tadi pergi bareng kamu.
Ini semua gara-gara kamu.
Kalau kamu gak minta mereka mampir ke rumahnya Andin.
Ini semua gak akan terjadi.
Tunggu, ada apa ini, Ma?
Mama tanya serius sama kamu.
Maksud kamu itu apa sih?
Kamu mencium Andin di rumahnya?
Kamu itu suaminya Elsa.
Harusnya kamu itu bahagiakan dia.
Bukan kamu bikin dia sedih terus-terusan.
Mama gak akan pernah tinggal diam.
Elsa cerita sama aku, Papa.
Nino mencium Andin di rumahnya.
Tolong tunggu dulu, Pak.
Ma, biar aku jelasin semuanya.
Aku tahu mama pasti dapat informasi dari Elsa.
Kalau Elsa itu ngeliat aku mencium Andin.
Tapi kejadian sebenarnya nggak seperti itu, Ma.
Aku sebenarnya cuma ngasih nafas buatan buat Andi.
Karena waktu aku datang ke rumah Andin.
andin gak ada disitu

andin gak ada disitu
aku cuma berhati hati
aku cuma berhati hati
Tapi begitu aku nunggu.
Aku lihat ke kolam renang.
Andin.
andin tenggelam pak
Astaga.
Andin tenggelam.
Terus sekarang gimana?
Udah gak.
udah gak apa apa sekarang
Aku
Justru.
justru elsa yang mau hilang
sepertinya elsa salah paham
Sepertinya Elsa salah paham.
Ma.
Aku jelasin ini semua apa adanya.
Karena ini sesuai dengan kenyataannya.
Aku.
Mama harap omongan kamu itu benar, Rino.
Karena kamu harus sadar.
Andin itu adalah perempuan yang sudah menghancurkan hidup kamu.
harusnya kamu menjauhi dia
Harusnya kamu menjauhi dia.
Karena dia itu cuma akan merusak rumah tangga kamu sama Elsa.

Jangan nyalahin Andin terus dong.
Mama dengar tadi situasinya apa? Andin tenggelam.
Andin pura-pura tenggelam.
Supaya mendapatkan perhatian dari Nino?
Buat apa Andin cari perhatian Nino?
Dia istrinya Al.
Mama tahu Andin seperti apa, dia anak baik-baik, Ma.
Kalau Andin anak baik-baik.
Kalau memang dia anak baik-baik.
Kenapa dia bisa hamil anaknya Roy?
Dan Andin sudah punya suami.
Tapi kenapa dia masih terus-terusan?
Berusaha mencari perhatiannya. Cukup.
Cukup. Ya, jangan terus-terusan jelek-jelekin Andin dong.
Dan kamu juga jangan terus-terusan belain dia.
Kamu juga harus hargai perasaannya Elsa.
Aku tahu, Elsa anak aku juga.
Tapi Mama juga tahu dong.
Dari kecil mama nyakitin Andin terus.
Udah, tolong.
Ma, tolong tenang sekarang.
Siapa tahu Elsa udah ada di rumah.
Kalau gitu aku permisi.

Tolong pastikan Elsa baik-baik aja.
Karena kalau sampai terjadi apa-apa sama Elsa,
Mama gak akan pernah maafin kamu.
Iya, Ma. Permisi.
Karena ada yang harus kamu jaga.
Itu perasaannya Elsa.
Papa tidak mau karena kamu.
Hubungan Elsa dan Andi jadi berantakan.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Elsa di rumah dong.
Elsa! Elsa! Elsa! Elsa bangun, Elsa! Elsa! Elsa bangun! Elsa bangun! Elsa bertahan, Elsa. Kita ke rumah sakit. Kita ke rumah sakit. Gimana?
Kondisinya, dok? Dari hasil.
Kolam renang, Pak.
Itu Ibu Andin mengalami.
Keracunan. Kaporit kolam renang. Sebenarnya ada kejadian apa sih?
Waktu gue gak ada di rumah.
Tapi Bapak jangan khawatir.
Kami sudah memberinya obat lewat.
Dalam waktu beberapa
Kalau kondisinya sudah membaik.
Ibu Andin sudah diperbolehkan pulang.
Dan beristirahat di rumah.
Kalau gitu saya permisi dulu, Pak.
Terima kasih banyak.
Baru 2 hari di rumah.
Dia udah pingsan.
Apa gue terlalu keras sama Andin ya?
Ngapain juga gue kasihan sama dia.
Jelas-jelas dia ngerepotin.
Kalau bukan karena gue masih dalam pengawasan tim dari panti asuhan.
Gue gak akan mau bawa dia ke sini.
Kita mampir sebentar ya ke rumahnya Andin ya.
Aku coba telepon Andin gak diangkat.
Aku telepon Al gak diangkat.
Gak sih kamu jangan Andin terus yang dipikirin.
Sekali-sekali kamu khawatir sama Elsa dong.
Sampai sekarang aja kita nggak tahu Elsa itu ada di mana loh.
Tapi Andin kan tenggelam.
Andin tenggelam tapi kan ada suaminya.
Al akan urusin dia kok.
Kalau sampai ada apa-apa.
Andin juga akan telepon kamu.
Jadi kamu tenang aja.